Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur yang berbatasan langsung dengan Kali Ciliwung mulai tergenang air hingga ketinggian 20 cm pada Senin pagi.
Akibat kejadian ini kemacetan pun tidak terhindarkan.
Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur yang mengarah ke Matraman mulai tergenang air dengan ketinggian 20 cm.
Genangan ini diakibatkan air dari Kali Ciliwung mulai meluap dan tidak bisa menampung lagi.
Akibat hal ini, para pengendara harus memperlambat laju kendaraannya serta memakai jalur sebelah kanan dan juga busway karena air lebih tinggi di sisi kiri jalan.
Sementara itu, bila hujan terus turun di hulu Kali Ciliwung serta Jakarta, tidak menutup kemungkinan air akan terus meninggi.